Dari lubuk hati gue masih mau sahabatan sama kalian kayak dulu.
Kita bertiga lagi, sahabatan lagi, Al.
Harapan lo terlalu muluk.
Gue gak mau lagi temenan sama orang yang selalu ngerebut apa yang gue inginkan.
Kenapa lo harus berubah kayak gini sih, Al?
Segitu sukanya ya lo sama Michelle.
Michelle hebat banget ya. Bisa bikin Aldino sama Rifki peduli banget sama dia.

Tumben lo gak bareng si Rifki.
Gak tahu tuh.
Dia gak jelas deh.
Katanya sih ada urusan negara gitu ya.
Gue gak tahu urusan negara apa.
Aldino kok bisa biasa aja gitu ya ke gue?
Kayak udah lupa aja kejadian pas gue tembak dia 2 tahun lalu.
Tumben banget si Rifki diem aja.
Biasa kan dia ngoceh mulu kayak radio rusak.
Enggak, gue gak ngambek. Itu lo ngapain?
Enggak, gue merasa terancam tuh.
wah minum nih
Gue boleh nggak nanya sesuatu sama lo?
Boleh, nanya apa?
Kan lo orang yang paling deket sama Rifki.
Dan paling mengenal dia.
Rifki tuh beneran suka sama Michelle atau main-main aja?
Soalnya dia juga tahu kalau misalnya gue itu lagi PDKT juga sama Michelle.

Jadi Aldino ngajak gue bareng.
Aldino bener-bener suka ya sama Michelle.
Lo tuh sengaja kan kayak gini buat ngerjain gue?
Udah diem deh ya.
Gue kan udah bilang gue sorry udah ngancem-ngancem lo.
Enggak, gue gak merasa terancam kok.
Merasa terancam tapi ngebut-ngebut kayak gini.
Kayak orang kesurupan.
Aduh, emang capek.
Cewek tuh emang bikin bingung.
Gua bawa pelan salah nanti dibilang kekeong.
Telat sekolah nanti gue yang disalahin.
Terus gue bawa ngebut malah diprotes.

Hati.
Gak lucu tau gak? Kok jatuh.
Hidup. Ah, diam. Udah dong, Rizky. Ah, udah, gue takut.
Kenapa harus berangkat sama Rifki sih?
Misal, kamu ngapain sih berangkat sama dia?
Udah naik motor.
Terus ugal-ugalan lagi.
Udah bareng sama aku aja ya.
Naik motor lebih asik.
Lihat aja Michelle aja sampai peluk-peluk gua.
Gak usah halu deh.
Gue kayak gini juga gara-gara terpaksa. Lo bawa motor ke orang.

Udah ke mobil aku aja ya.
Aldino, Rifki udah stop ya.
Ibu tengah jalan.
Udah lu nyetir aja yang bener ya.
Gak usah ganggu gua. Gua lagi.
PDKT.
Al, Al, gak usah ikut-ikut ngebut dong, Al.
Udah dong, Al.
Gak usah ladenin Rifki.
Bukan buat Rifki doang.
Ini juga buat lo.
Al, gue tau lo sama Rifki hubungannya udah gak baik, Al.
Tapi lo berdua tuh tetap sahabat gue.
Dari lubuk hati gue masih mau sahabatan sama kalian kayak dulu.
Kita bertiga lagi, sahabatan lagi, Al.
Harapan lo terlalu muluk.
Gue gak mau lagi temenan sama orang yang selalu ngerebut apa yang gue inginkan.
Kenapa lo harus berubah kayak gini sih, Al?
Segitu sukanya ya lo sama Michelle.
Michelle hebat banget ya.
Bisa bikin Aldino sama Rifki peduli banget sama dia.
Rara seru banget deh.
opa juga seru banget ya
Senang banget, Ra.
Coba aja tiap hari kita berangkat sekolah bareng kayak gini.
Tapi Ra, walaupun gak setiap hari kita bisa kayak gini.
Opa tetap bahagia kok.
Gak bisa denger ah.
Ih, bete deh. Kamu nyebelin banget sih, pura-pura gak denger.
Ra, tahu nggak apa persamaan oksigen sama kamu?
Hah? Emang ada persamaannya?
Ada dong. Oksigen itu nggak kelihatan tapi selalu dibutuhkan.
Nah kalau cintamu padaku nggak kelihatan, tapi juga Opa selalu butuhkan. Ih,
Gemes deh sama Opa, makin sayang jadinya Rara.
Lu bawa mobil bisa biasa aja nggak? Lu kira ini sirkuit ah?
Rara gak apa-apa kok, cuma kaget aja. Tadi Mia kena sedikit banget.
Ya udah gak apa-apa ya.
Makanya lain kali tangan jangan direntangin ya. Mendingan kayak gini nih tangannya ya.
Taruh di sini ya.
Peluk opa.
Oh my God, Opa, gemes banget deh. Rara jadi makin sayang.
Mau dipeluk terus?
Nanti kita telat gimana?
Oh iya, yaudah yaudah. Daripada ketemu Pak Togar, Rara takut dimarahin, udah yuk.
Enggak, Opa Davin aja, ayo cepet.
Udah, kita lewat jalan pintas kok. Gak bakal telat, santai. Tegangan yang erat ya.

Kebiasaan banget deh.
Vel, please turun ya.
Maksud lo apa?